Warga Semarang, Jawa Tengah rela mengantre sepanjang 1 km.
Untuk mendapat pembagian zakat dari seorang pengusaha di Semarang.
Sejumlah warga bahkan mengantre hingga 12 jam.
Antrian panjang terbentang di depan rumah keluarga Tasripin.
Seorang pengusaha di Jalan Letjen Suprapto, Kota Lama, Semarang.
Sebagian warga yang mengantri ini berasal dari luar kota Semarang.
Mereka mengantri untuk mendapatkan pembagian uang zakat.
Dari pengusaha tersebut.
Karena banyaknya warga yang mengantri,
Antrian mencapai panjang 1 km.
Beberapa warga bahkan mengantri selama 12 jam.
Sekitar 1.000 amplop berisi uang dibagikan keluarga pengusaha tersebut.
Isi amplop dibedakan berdasarkan usia.
Anak-anak mendapatkan Rp5.000.
Remaja Rp30.000, dewasa Rp35.000, dan warga usia lanjut mendapatkan Rp40.000.
kita sesuaikan dengan yang meminta itu
Pembagian zakat menjelang Hari Raya Idul Fitri ini.
Sudah menjadi tradisi sejak 30 tahun silam.
Meski sudah ada lembaga pembagi zakat,
Keluarga ini memilih membagikan sendiri ke masyarakat.